Di rumah gue, molor di kasur gue. Masya Allah, Pak, Pak. Ya udah Pur, nanti saya ke rumah kamu.
Jangan bercanda atuh.
Saya ini masih di dalam.
Ketinggalan lagi HP-nya. Ah.
Kamu lihat bapak saya enggak?
Gak tahu, cuy.
Bapak saya ke mana ya?
Ya mana aku tahu.
Bapak lu itu emang gak tahu terima kasih.
Gak tau terima kasih gimana, Pur?
Kamu jangan ngomong sembarangan.
Itu dia tuh bapak saya, Pur.
Dia udah numpang mandi di tempat gue.
Kabur gitu aja.
Rumah nggak dikunci.
Lah untung ada Cimot.
Masya Allah, Pak.
Ya mana gue tahu.
Gak ada apa-apa, Jak.
Saya cuma mau ngasih tahu kalau WC di rumah udah nggak mampet lagi.
Kenapa nggak lo telepon aja?
HP-nya ketinggalan, Jak.
Udah lah, nggak usah dicariin.
Ntar juga pulang sendiri.
Paling dia lagi main sama Babe sama Haji Murad.
Bos dapat dari mana?
Dikasih sama Ani.
Tapi duitnya dari gua.
Neng Ani jualan coklat.
Saya jadi bingung.
Yang penting gua dikasih coklat sama Ani.
Saya boleh minta sesuatu?
Lu pengen apa dari gua?
Boleh minta nomor HP-nya Dek Emput?
Kok duduk di sini?
Emang udah sembuh?
Tati bosen, Bang.
Ya udah sekalian makan.
Situ udah mau balik.
Emang bubur lu udah habis?
Masih ada beberapa mangkok.
Mudah-mudahan aja ntar di jalan ada yang beli.
Gue cabut ya.
Jangan banyak-banyak nasinya.

Din, lo udah pulang?
Udahnya. Itu apaan? Coklatnya. Coklat? Tumben lo beli gituan. Udin kagak belinya, dikasih.
Ama Ani. Alhamdulillah. Berarti dia beneran suka sama lo, Din. Sepertinya lagi melamun ya.
Sophia, apa kabar? Baik. Istri saya, Pak.
Memangnya istri Bang Harun kenapa? Istri saya pulang ke rumah orang tuanya di Bandung.
Pasti masalahnya berat ya. Istri saya nuduh saya main sama perempuan lain, Pak. Padahal itu cuma.
Urusan bisnis. Wah, wah, kenapa, Pak? Wah, kalau urusannya seperti itu, saya nggak bisa kasih saran.
Bur kacang hijau. Bur kacang hijau. Om, beli bubur kacang hijaunya satu.
Iya, Dek. Maaf ya, Dek. Sebelum adek komplain, Om mau nanya dulu nih. Nanya apaan?
Beli buburnya makan di sini apa dibungkus? Terus pakai ketan hitam apa kagak? Santannya banyak.
Sedang, sedikit, apa sedikit banget?
Hei, Det, lu mau main cucu gue? Enggak, Pak Haji.
Nyengir lo.

Tadi Bapak ketemu Bang Harun di pos ronda. Katanya Mbak Isa pulang ya? Itu dia, Pak.
Ibu jangan terlalu ikut campur urusan rumah tangga Mbak Isa dan Bang Harun.
Biarkan mereka menyelesaikannya sendiri.
Ibu indah ikut campur, Pak.
Barusan ibu bilang ibu khawatir.
Ya tentu saja ibu khawatir.
Kalau Mbak Isa indak pulang-pulang dari kampung.
Ibu jadi kerepotan dong.
Bikin rendang berduaan saja sama Mbak Surti.
Barusan Haji Murud bilang.
Din kayak 11-12 sama Babe.
Kebangetan tuh orang ya.
Urusan pribadi jadi nyerempet ke mana-mana.
Be, jangan be.
Jangan disamperin, Be.
Malu sama tetangga.
Siapa yang mau nyamperin?
Dia. Gua mau ke dalam, kebelet. Waduh. Halo, Tis.
Di mana? Bapak lu ada di rumah.